Terus kita bagi ke 30 keluarga, gimana? Boleh. Kembali lagi ke persoalan touring. Gimana nih? Iya ya, enaknya ke mana ya? Yang jauh aja sekalian. Jadi kan biar seru. Terus udah gitu semuanya harus ikut, ya. Kalau gitu ke Bandung aja.
Kalau menurut gue sih ya.
Daripada kita foya-foya.
Jalan ke mana gitu.
Mendingan kita bakti sosial.
Bantuin orang yang gak mampu.
Gue setuju banget kalau itu.
Tapi masalahnya gue bakal diizinin gak ya sama papi?
Mendingan kita baksos aja.
Mendingan sekarang lo telepon bokap lo.
Terus minta izin kan?
Masa bakso doang gak dibolehin ya kan, Ray?
Masa kita berbuat baik, papi lo masih gak izinin juga sih?
Reva kan udah selesai ujian nasionalnya.
Reva sama temen-temen tuh mau melepas kebahagiaan.
Dengan berbagi sama sesama yang membutuhkan.
Ya sejenis bakti sosial gitu.
Papi setuju banget.
Dan mudah-mudahan apa yang kalian lakukan ini.
Diikuti oleh anak-anak sekolah lain.
Dalam mengungkapkan rasa bahagia.
Gak salah lagi nih.
Reva pasti lagi minta izin buat hangout.
Papi setuju ya?
Rencananya kamu mau pergi sama siapa?
Ya yang pasti rame-rame lah, Pi.
Kamu jangan berduaan sama Boy.
Bener juga sih kata nyokap gue.
Boy bisa makin banyak kesempatan buat berduaan.
Dan deket deketan terus sama Reva.
Kalau gue negur Mas B.
Ingetin Mas B biar enggak terlalu kasih Reva kebebasan.
Ya gak mungkin juga.
Nebeng lu ya, kan tadi pagi gue dianterin Om Dudung, jadi gue gak bawa motor.
Boleh-boleh aja.
Sekarang kita beli peralatan baksos dulu nih.
Kita beli peralatan baksosnya yang biasa dibutuhin sama.
Ibu-ibu rumah tangga yang kebutuhan sehari-hari aja.
Terus udah gitu minyak.
Boleh tuh, Mel.
Yaudah kalau gitu.
Mendingan kita beli di warung kecil aja.
Sekaligus kita bantuin orang orang yang ngejualan di warung.
Pemberian sederhana dari kita itu berguna buat mereka.
Mendingan kita ngebakso.
Orang ngomongin bakso, kepleset jadi bakso.
Ya, ada hal penting yang harus aku omongin aja sama kamu.
Oh yaudah kalo gitu aku ke sana ya.
Oke, ketemu di sana ya.
Guys, kayaknya gue gak bisa ikut ngebaso dulu deh.
Soalnya barusan Mondi telepon, dia ngajakin gue ketemuan.
Katanya sih ada hal penting yang mau diomongin.
Oh yaudah, yaudah gak apa-apa, Ray.
Nanti kita obrolin lagi ya soal masalah ini.
Atau enggak lo ajak Mondi aja sekalian.
Insya Allah ya.
Jadi lo gak mau gue bonceng nih?
Gak jadi lah Re, gimana sih ah.
Terus lo naik apa dong nanti?
Yaudah deh kalau gitu gue duluan ya guys ya.
Om ngapain di sini?
Mau jemput kamu.
Waduh, kok jadi keterusan gini ya?
Raya gak langsung pulang ke rumah.
Soalnya Raya ada janjian sama Mondi.
Jadi nggak apa-apa, nggak usah Om jemput ya.
Raya mau naik angkot aja gak apa-apa kok.
Biar saya anterin kamu.
Kamu di mana ketemuannya sama Mondi?
Duh, kok jadi ribet gini sih?
Kamu ketemuan sama Mondi di mana?
Yaudah deh, Om.
Raya janjian di Cafe Flower.
Saya tahu itu.
Akhirnya gue nemuin juga program yang sama waktu di Aussie.
Jadi lo masuk sini itu.
Karena cocok sama programnya gitu.
Bukan karena gue kan?
Gue pengen traktir lo buat say thank you.
Gue gak mau.
Aku gak mau.
Gue maunya gue yang traktir lo.
Jadi gue traktir lo itu karena.
Gue juga mau berterima kasih.
Karena hari ini lo udah buat hari gue berwarna.
Beda deh pokoknya.
Gue pikir beneran gak mau.
Gampang banget sih ngerjain sepupunya si Boy.
Ya udah kalau gitu.
Tau gak di mana?
Gue tau tempat makan bakso kampung yang enak.
Tapi tempat bakso yang tadi gue maksud tuh tempat favorit.
Jadi kita makan di sini aja.
Ini gak kalah enak kok.
Ini the best banget ayamnya.
Kita nanti pas ngebagiin sumbangannya ke mana aja nih? Ya kalau.
Kalau menurut gua ya, mendingan kita bakti sosialnya deket base camp aja.
Biar kita bisa nanya pendapat ke Babe juga.
Eh, bentar deh.
Ini bokap gue WA, katanya dia mau ikut nyumbang juga buat bakso 1 juta.
Wah, alhamdulillah banget tuh.
Kalau gitu kita ambil duit kas dari AJ itu 500 ribu.
Terus kita bagi ke 30 keluarga, gimana?
Kembali lagi ke persoalan touring.
Yang jauh aja sekalian.
Jadi kan biar seru.
Terus udah gitu semuanya harus ikut ya.
Kalau gitu ke Bandung aja.
Tapi ya itu juga kalau gue dibolehin sih sama papi gue.
Nah, kalau nggak ke Pelabuhan Ratu aja, Pelabuhan Ratu.
Pantai, men.
Ah, boleh juga tuh, Beb.
Aku pengen lihat sunset berdua sama kamu.
Wah, itu romantis banget, Beb.
Kalau menurut gue mendingan kita fokus dulu aja buat bakti sosial.
Buat jalan-jalan touring ke mana, lupain dulu lah.
Mendingan kita kumpulin duit buat bakti sosial.
Fokus sama bakti sosial dulu.
Makan yang banyak, Beb, biar gendut.
Toilet mau ikut lu, apa lu mau
Ini enak nih ada ayam bakar madu.
Ya gak sih?
Pedes banget ya emang.